Ali, Rafa mana?
Iya, padahal tadi aku udah bujukin, tapi dia tetap serius banget gak mau ikut.
Ya udah, kalau gitu kita patroli bertiga aja.
Ini kita tadi udah beli sate guritanya.
Iya, soalnya kan hantu gurita itu selalu muncul. Kalau
Tuh kan? Tuh.
Sana lagi cepetan kalau mau empuk dulu.
Jangan lama-lama, balik lagi.
Udah cepetan sana.
Gak sopan banget sih lu, Dik.
Bau banget aturan bau sate jadi bau.
Urusan angin malam.
Lega sekarang gue dah.
Kayaknya nih perut gue nih cocoknya makanan-makanan tradisional.
Alias makanan Indonesia, makanan Betawi.
Akibatnya mules-mules gue dah.
Mulai sekarang gue nggak mau lagi makanan yang aneh-aneh.
Akibatnya, buh, perut gua melilit banget dah.
Iya, udah saatnya nih gue balik nih ke Bang Dak.
Dan tidur nih untuk patroli.
Itu pintu tadi kebuka.
Kok sekarang turun sendiri?
Apa ya jangan-jangan ada ngintip ya?
Kan gue laki.
Masa laki jeruk makan jeruk?
Ah, penasaran gue nih.
Kagak ada siapa-siapa.
Tadi ada perasaan.
Tadi ada, begitu gue naik.
Aduh.

ini cuy ya kakek rekanan jadi kantan
Namanya aduh.

Tuh.

Aduh, enak ya.
Makan sate gurita.
Kali ini ya kita makan enak nih. Sebelum ini sih nggak pernah. Mana gratis lagi. Lah ya jelas enak.
Namanya juga makanan gratis ya. Itu juga kan boleh dikasih sama Bu Jenny ya toh? Iya. Pak RT mana pernah.
Ngasih kita kayak begini nih. Boro-boro makan enak, makan gratis aja kagak pernah. Yaudah yuk, kita patroli.
Bang Dik ke mana nih? Kok belum datang-datang juga? Kan katanya dia mau ini, mau ke belakang ya? Pasti.
Dia tuh nggak empuk aja. Pasti pas kekenyangan dia langsung balik ke kosannya tidur. Biasa.
Emang dia tuh kalau udah kekenyangan balik kayak ke kosan. Tidur dah, molor dah, lupa dah sama patroli.
Bilang aja kalau dia tuh malas patroli. Gimana sih? Ya wes yuk, kita jalan yuk. Ayo. Dor. Hah? Topi gue di mana? Ini tehe, topi.
Gua tuh dari tadi naruh topi di sini sama pentungan gua naruh di sini. Masa nggak ada?
Pasti lu umpetin. Enak aja. Coba cari lagi. Tapi emang iya ya, ya. Kayaknya apa namanya? Ente faktor faktor.
U deh. Faktor U apa tuh?
Faktor usia, karena ente udah tua.
Ah, semprot tua banget dong gue.
Nggak usah bercanda deh.
Eh, topi aneh mana? Topi aneh juga. Lah ya.
Mana gua tahu topi lu di mana.
Ah, biasa nih.
Ente orangnya dendaman ya.
Gua nggak dendaman sama lu.
Lihat topi gua aja belum ketemu, gimana gua ngumpetin topi lo?
Tahu, ente emang faktor U emang iya.
Tapi nggak usah dendaman dong jadi orang.
Gua berani sumpah, Dor.
Eh, gak usah sumpah-sumpah deh.
Yang ada-ada no.
Ke mana lagi topi gue?
Itu kayak tentakel ya?
Hah? Apa tuh?
Tentakel tuh yang tangan gurita gitu tuh yang.
Ah, mana ada gurita tuh berani-beraninya dia datang ke pos kita.
Hah? Kandang macan kok didatengin.
Nggak mungkin lah.
Tapi kok panjang banget ya?
Deng, lu di mana, Deng?
Ada juga mau lari ya.
Itu kan hantu.
Kayaknya enak juga ini sate gurita.
Padahal tadi aku udah bujukin, tapi dia tetap serius banget gak mau ikut.
Kalau gitu kita patroli bertiga aja.
Ini kita tadi udah beli sate guritanya.
Soalnya kan hantu gurita itu selalu muncul.
Kalau ada hubungannya sama sate ini.
Kita pancing aja pakai sate gurita itu.
Ya, siap gak siap.
Kita harus emang siap.
Tapi gimana cara mancing hantu gurita itu dengan sate ini?
Aku udah mikirin caranya.
Aku inget pas kejadian Rafa makan sate itu.
Terus kita juga harus makan sate itu.
Kalau kita nggak suka makannya, pasti rasanya kayak ngerenyes-ngerenyes gitu di kerongkongan.
Sama, kita harus paksain demi mancing hantu gurita itu.
Udah deh. Kok kayaknya nggak terjadi sesuatu.
Padahal kita kan udah makan sate guritanya.
Lagi. Dor, Bang Dak. Aduh, pada ke mana sini? Ah, masa gue tinggal sendirian? Iseng gua. Bang Dak, Dor, aduh. Aduh. Gur, gur, gur, gur, gur. Gurita. Ampun, ampun. Ya. Aduh, aduh, aduh. Ya, aduh, pakai ditarik segala lagi.
Aduh, lepas gue dong.